Ratusan warga dari berbagai desa di Banjarnegara, Jawa Tengah tumpah ruah.
Merayakan tradisi kirap budaya Jawa. Boyong Oyot Genggong atau mengarak akar pohon genggong dan
Pusaka keliling kampung. Warga antusias saling berebut gunungan nasi setinggi 7,7 meter di depan Balai.
Desa Kalilunjar Rabu siang. Tinggi Gunung Kanasi pada peringatan Kirap Budaya tahun ke-7 ini
Sengaja dibuat mirip dengan usia peringatan Hari Kemerdekaan Indonesia sebagai simbol cinta tanah.
Air. Banyak warga berebut memanjat ke puncak gunungan berisi nasi putih, nasi merah, dan nasi.
Jagung. Desak-desakan berebut gunungan tidak melunturkan semangat kerukunan. Warga yang
Berhasil memanjat ke puncak langsung membagikan isi gunungan kepada warga yang ada di bawah.
Ini dilakukan setiap tahun kita mengadakan.
Kirab budaya dengan moto Rukun Gari Bangun supaya masyarakat itu bersatu dengan kerukunan tersebut.
Dan yang unik adalah kita yang diboyong adalah akar dari oyot gengkong tersebut. Dan
Pusaka-pusaka peninggalan sejarah dari Tradisi kirab budaya ini rutin diperingati setiap tahun.
Acara ini digelar untuk memperingati hari jadi Desa Kalilunjar yang didirikan sekitar tahun
833. Terus dapat kupat tumpeng. Dimakan ya Pak, bareng-bareng, Pak? Ya, dimakan sama warga dan.
Keluarga, harapannya untuk keberkahan semua desa Kalijaran. Acara kirab budaya Boyong Oyot Genggong ini
Diakhiri dengan makan bersama. Imam Ambarwoto, Banjarnegara, Jawa Tengah.